Anggota Komisi 3 DPR dari fraksi Gerindra Habibur Rahman sepakat dengan Menteri Agama Fahrurrazi.
Soal perpanjangan surat keterangan terdaftar bagi Front Pembela Islam.
Menurut Habibur Rahman, dirinya tidak melihat adanya pelanggaran yang dilakukan FPI terhadap Undang-Undang Ormas.
Saya tidak melihat apa pelanggaran yang pernah dilakukan FPI.
Apa namanya, terhadap undang-undang ormas selama ini.
Dan faktanya sebaliknya FPI banyak melakukan aktivitas-aktivitas kemanusiaan.
Dan wajar, ya, saya juga berharap kalau SKT tersebut bisa diperpanjang.
Tapi Pak Mendagri ini kan sempat menyebutkan bahwa ada kata khilafah dalam Tabayun.
Kalau saya, kebetulan saya sudah beberapa kali.
Berkesempatan mendengarkan dan ikut berdialog dengan Imam Besar Habib Rizieq. Ya.
Saya tidak melihat ya ada nuansa anti Pancasila ya di imam besar kita.
Apalagi saya juga banyak berinteraksi dengan rekan-rekan FPI.
Justru mereka saya lihat paling depan dalam mengamalkan Pancasila.
Sementara itu, Wakil Presiden Maruf Amin menurut beliau perpanjangan izin untuk FPI masih dalam tahap pembahasan.
Berkaitan dengan
Ikrar FPI yang telah menyatakan setia kepada Pancasila dan NKRI menurutnya masih perlu dikaji lebih lanjut.
Seperti apa? Kan lagi di.
Kaji.
Ya kan harus dilihat secara komprehensif.
Tentu bukan sekedar pernyataan.
Tapi benar nggak pernyataan itu?
Ya kan begitu.
Tentu perlu didalami.
Sehingga ketika mengambil keputusan itu sudah.
Sudah memikirkan semua aspeknya.
Sudah yakin pemerintah bahwa pernyataan itu sudah.
Jadi memang kan perlu adanya pembahasan.
Saya kira itu bukan ditolak kan.
Izin perpanjangan Front Pembela Islam atau FPI masih menjadi polemik.
Kementerian Agama memberikan persetujuan karena FPI sudah membuat pernyataan setia kepada Pancasila dan NKRI.
Kementerian Dalam Negeri masih mempertimbangkan karena terganjal persoalan ADART.
masyarakat punya beragam reaksi atas problem ini
Masyarakat punya beragam reaksi atas problem ini.
masyarakat punya beragam reaksi atas problem ini
Menurut saya diperpanjang aja.
Karena FPI itu banyak manfaat.
Ya, karena di manfaat ini masyarakat kita lihat bahwa sering dia membantu pemerintah juga.
Kalau nggak ada dia mungkin.
Ya sedikitnya dia bisa membantu masyarakat.
Анан.
Kita lihat ya, udah puluhan tahun mungkin ya, keberadaannya tidak dimungkiri lagi.
Karena positif gitu loh.
Ya perlu diperpanjang.
Dan itu pun kalau bisa ya seterusnya lah.

Saya kebetulan orang hukum ya, Mas.
Jadi agak melihat juga perkembangan tentang.
dan saya melihatnya sebenarnya fbi ini
Dan saya melihatnya sebenarnya FPI ini.
Mereka kan masih dalam hal teori pemikiran, belum benar-benar mau menjadikan Indonesia itu menjadi negara Islam.
Jadi menurut saya sebenarnya nggak masalah selama itu masih pemikiran.
Belum mereka mengimplementasikannya gitu.
Tapi kalau misalnya FPI sudah bertindak mengimplementasikan itu, baru itu yang tidak boleh gitu.
Tergantung dari pemerintahnya nanti melihatnya seperti apa.
Apakah melihat akan menjaga itu jika terjadi lebih parah atau tidak.
Tapi kalau sebagai masyarakat setuju atau tidak?
Untuk perpanjangan sih saya kurang setuju.

Saya pribadi sih setuju.
kalau sebagai masyarakat awam yang melihat
saya pribadi sih setuju
Kenapa?
Ya karena selagi dia tidak mengganggu masyarakat dan juga kan FPI juga banyak membantu.
Karena kita tidak boleh melihat dari segi negatifnya saja.
Karena dari segi positif juga banyak dari FPI.
Selagi nggak merugikan masyarakat, ya perpanjang aja, kenapa tidak.
Lagian juga FPI contohnya yang di Palu.
Ya, itu tadi suara masyarakat, ya tentu saja masyarakat yang kami temui yang ada di jalan gitu ya.
Masa depan Front Pembela Islam kini tengah menjadi bahan perdebatan.
Apakah akan diberi lampu hijau untuk lanjut atau nasib FPI akan berakhir di era pemerintahan Jokowi kali ini?
Kita akan membahas pro kontra ini bersama Mas Sugito Atmo Prawiro, Ketua Bantuan Hukum dari Front Pembela Islam.
Terima kasih Mas Sugito sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada intelektual muda Nahdlatul Ulama, ada Mas Muhammad Guntur Romli.
Mas Guntur, terima kasih sudah datang.
Ini yang ramai sekali jadi trending topic beberapa hari terakhir mengenai izin Front Pembela Islam.
Dulu beberapa bulan lalu sempat rame, kini rame lagi karena waktunya sudah semakin tepat waktunya untuk harus lanjut atau tidak.
Saya mau mulai dulu dari Mas Guntur.
Sebelum saya mau naik ke Mas Guntur, saya mau buka dulu tweetnya Mas Guntur soal FPI.
Ini kita buka dulu apa sih yang dikatakan Guntur Romli di Twitternya.
Viral beberapa waktu lalu tentang Front Pembela Islam.
Nah, ini dia.
Bisa ditampilkan di layar di belakang saya.
Saya tidak begitu jelas melihatnya.
Oke, kita lihat sama-sama Mas Guntur ya ke belakang ya.
Mas Guntur mengatakan menerbitkan izin FPI menurut saya ini politik blunder Pak Jokowi kesekian kalinya.
Lihat saja, rangkul Prabowo tapi pendukungnya tetap menyerang Jokowi.
Merangkul FPI plus 212 juga akan bernasib sama, tetap akan bikin keributan.
Pak Jokowi pendukung.
Anda bukan orang fanatik, bukan bigot.
Kami juga siap lakukan kritik.
Makanya kami kecewa sekali soal perpanjangan izin FPI ini.
Bersikap yang tegas, Pak.
Ini periode terakhir, apalagi yang Bapak cari.
Selain memastikan negeri ini benar-benar bersih dari radikalisme.
Mas Guntur, coba jelaskan apa yang dimaksud dengan kalimat Anda.
Ya, pertama soal perpanjangan izin FPI ini adalah kritik internal saya terhadap pemerintah.
Khususnya kepada pemerintah Pak Jokowi.
Dia memperpanjang izin dari FPI.
Kan setiap pertimbangan itu kan ada aspek politik dan juga ada aspek legal.
Kalau aspek legal kan kalau kami melihat bahwa sudah jelas bahwa FPI ini bertentangan dengan undang-undang ormas.
Ketika salah satu tujuan dari FPI ini untuk mendirikan khilafah Islam.
Itu di pasal.
Kemudian yang kedua, tujuan politik.
Apa yang diinginkan oleh pemerintah saat ini?
Khususnya Menteri Agama ketika menerbitkan perpanjangan izin.
Apakah berharap misalnya ada dukungan dari pihak lawan menjadi kawan?
Karena faktanya ketika Pak Prabowo pun dirangkul ya, pendukungnya itu kan tidak ikut.
Jadi ini kan hanya mengambil.
tetap menyerang pak jokowi maksudnya
Tetap menyerang.
Kalau kita lihat tweet-tweetnya Gerindra dan orang-orang Gerindra.
Mereka kan sangat aktif mengkritik pemerintahan dan kabinet Pak Jokowi.
Kecuali Kementerian Agama dan Kementerian Kelautan.
Karena dua kementerian itu ada kader mereka.
Tapi kalau kementerian yang lain termasuk juga Pak Jokowi, mereka terus terang.
Jadi menurut saya pertimbangan legal, pertimbangan politik bagi saya itu tidak memenuhi.
Yang sekarang malah kita pengen lagi bahwa Pak Jokowi bicara soal anti radikalisme.
Kementerian Agama juga bicara soal anti radikalisme.
Tapi tiba-tiba kenapa kok menurut Setara Institute FPI kelompok radikal malah mau diperpanjang oleh pemerintah.
Apa hubungannya FPI dengan kelompok radikalisme?
Tadi Anda katakan apalagi yang Bapak cari selain memastikan negeri ini benar-benar bersih dari radikalisme.
Apa hubungannya FPI dengan kalimat Anda itu?
Ketika FPI ingin mewujudkan khilafah Islamiyah, sementara di sini adalah NKRI, maka itu adalah tujuan dari kelompok radikal.
Kelompok radikal adalah suatu kelompok yang ingin mengajukan sebuah perubahan secara radikal, secara dasar, secara akar.
Yaitu ingin mengubah NKRI menjadi khilafah Islamiyah.
Makanya kita sebut ini adalah sebuah kelompok radikal. Di situ ya.
Dan kelompok radikal yang Anda bayangkan itu tidak berhak atau tidak layak untuk hidup di NKRI?
Iya, kalau kita baca misalnya hasil dari survei dari Cyrus Network pada bulan Agustus.
Fpi itu masuk nomor 4 di opini publik itu kelompok yang anti Pancasila.
Pertama ISIS, kemudian PKI, kemudian HTI, FPI, kemudian yang keempat adalah GAM. Sorry, OPM.
Dan ini semua dari.
1, 2, 3 sampai nomor 5 itu sudah menjadi musuh resmi musuh negara.
Kenapa? Karena mereka ingin mewujudkan sebuah negara di luar NKRI.
Itu menurut survei.
Ya, menurut survei, opini di publik di Indonesia. Namanya
Makanya itu saya mempertanyakan apa sih tujuan ingin memperpanjang izin FPI itu.
Mas Sugito, ini kata Mas Guntur tadi bahwa FPI terindikasi radikal dan radikal itu adalah musuh negara yang secara tegas tadi katanya.
Diperangi oleh Presiden Jokowi sehingga FPI tidak layak lagi.
Hidup di NKRI. Gimana komentar Anda?
Itu kan pendapatnya Mas Guntur ya, itu mengenai masalah radikal itu harus jelas parameternya lah.
Tapi selama ini kan kalau misalnya FPI disorot itu kan mengenai masalah kegiatan yang dianggap bertentangan dengan hukum.
Tapi terhadap mereka yang melakukan kesalahan hukum itu kan sudah diproses kalau misalnya ada.
Dan itu sudah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Jadi siapa pun yang melanggar hukum, karena kita negara hukum, tentunya itu harus diproses secara hukum.
Yang kedua, menyangkut mengenai masalah khilafah.
Saya kira kita tidak terlalu alergi.
Dengan perkataan semacam itu.
Dengan kalimat jihad maupun syariah.
Karena begini, saya tidak tahu persis detailnya yang dimaksud oleh teman-teman di FPI.
Tapi secara garis besar kami paham bahwa di antara tujuan dari apa yang ada di dalam pasal 6 itu adalah bagaimana kita meningkatkan supaya OKI lebih berperan secara maksimal.
Ada kerjasama ekonomi di dunia Islam.
Ada penyatuan mengenai masalah mata uang.
Itu kan hampir mirip dengan Uni Eropa atau mungkin kalau dalam pertahanan ada NATO.
Cuman karena ini menggunakan.
Makanya menjadi sangat alergi.
Tapi kalau itu bisa masih diperdebatkan.
Nanti kita akan bahas khusus mengenai term khilafah Islamiyah.
Tapi mengenai FPI punya indikasi indikasi yang kata Mas Guntur baik dari survei, baik dari fakta fakta, kajian teoritis misalnya.
Itu masuk dalam kategori radikal.
Sehingga memang ya nggak layak untuk diperpanjang lagi.
Seberapa tepat itu sebenarnya?
Apakah Anda lihat FPI selama ini punya indikasi indikasi menjadi radikal?
Menurut saya sih tidak.
Ya karena FPI organisasi yang sangat terbuka.
Dalam artian gini, kita melakukan aktivitas itu juga tidak secara tertutup.
Kita juga sangat terbuka berdiskusi, berdialog dengan siapa pun.
Jadi kalau misalnya ada hal yang
Terutama hal-hal yang sifatnya tertentu lah.
Menyangkut masalah intoleransi yang kemarin banyak disorot.
Tentunya juga ada alasan-alasan yang bisa dipertanggungjawabkan.
Maksudnya apa alasan kemudian melakukan misalnya tadi kata Mas Guntur hal-hal yang terindikasi tadi?
Itu kan ada yang.
Yang rame ya mengenai.
Itu kan jelas di apa namanya.
Oleh MUI dikatakan ini menyimpang dari ajaran.
Dan dia melakukan aktivitas seperti biasanya.
Nah, seharusnya kan hal yang semacam ini ditegakkan.
Supaya diatur lah bahwa ini kan tidak boleh di Indonesia bertentangan dengan ajaran Islam.
Nah, ketika hukum tidak bertindak.
Kadang-kadang teman-teman FPI mensikapinya dengan terlalu lebih keras, lebih tegas.
Jadi dianggap itu mungkin radikal.
Di antaranya itu mungkin.
Tindakan FPI yang radikal.
Sehingga Anda lihat dan Anda simpulkan bahwa FPI tidak layak untuk menjadi ormas yang ada di NKRI.
Pertama saya sebutkan dari ADRT FPI sendiri.
Tujuan untuk mendirikan negara khilafah Islamiyah.
nanti kita buka ya pasal enam
Nanti kita bisa diskusikan soal soal itu.
Tapi bagi saya, kalau kita bandingkan dengan ormas ormas Islam yang lain.
Itu kan mereka tidak punya keinginan untuk itu.
Misalnya tentang kita bicara soal NU.
Nu adalah ormas Islam yang ada di Indonesia.
Ketika dia bicara soal ormas Islam.
Dia cukup membicarakan bahwa NU itu akidahnya di Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Kalau dia dalam akidahnya itu adalah mengikuti Imam Ash'ari dan Imam Maturidi.
Kalau tasawufnya Imam Ghazali dan Imam Junaid.
Kalau fikihnya itu empat madhab.
Tapi dalam konteks keindonesiaan.
Maka NU memiliki kewajiban untuk mewujudkan kesejahteraan di negara kesatuan Republik Indonesia.
Lalu apa yang salah dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga FPI yang tadi Anda soroti?
Kita akan bedah lagi nanti.
Kami akan segera kembali.
Kita masih membahas bagaimana polemik pro kontra.
Apakah FPI akan dilanjutkan apa tidak izinnya?
Mas Guntur tadi punya concern mengenai pasal
Boleh kita lihat nggak apa
Yang dituliskan di pasal 6 ADART-nya atau konstitusinya FPI?
Seberapa bahaya pasal 6 itu?
Di manakah pasal 6?
Kita masih menantikan pasal 6.
Di belakang kita Mas Guntur dan juga Mas Gito.
Ini kita lihat.
Pasal 6 ADART FPI.
Visi dan misi organisasi FPI adalah penerapan syariah Islam secara kafah di bawah naungan Khilafah Islamiyah.
Menurut Manhaj Nubuwah.
Kalau tidak salah melalui pelaksanaan dakwah, penegakan hisbah, dan pengamalan jihad.
Apa yang salah dari kalimat ADRT ini, Mas Guntur?
Tujuannya ingin menegakkan ya itu.
Dan itu persis kalau bisa saya analogikan.
Saya kan juga menjadi saksi waktu pembubaran Hizbut Tahrir Indonesia.
Dan kami juga belajeti ADART Hizbut Tahrir Indonesia.
Dan di situ ketika.
Dan mereka nggak ngaku.
Mereka anti Pancasila nggak mengaku.
Memiliki khilafah juga nggak ngaku.
Dan kami sodorkan buktinya.
Inilah ADART-nya.
Bahwa mereka juga.
Mereka ingin menegakkan khilafah Islamiyah.
Maka dari itu kami sekarang mau menagih komitmen pemerintah.
Ketika sudah mengeluarkan undang undang.
Dan ini adalah undang undang kita yang wajib kita ikuti.
Dan kita lihat ADRT FPI.
Ini bertentangan dengan undang-undang ormas yang baru.
Kalau kita baca dari statement dari Menteri Agama.
Menurut saya ada naif sendiri.
Kemudian sudah ada surat pernyataan.
Menurut saya ikrar materai 6.000 itu.
Itu di bawah ADRT.
Kalau FPI memang ini ya kongres dong.
Jadi ini berbahaya menurut Anda? Seberapa bahaya?
Seberapa bertentangan dengan konteks negara bangsa Indonesia?

ketika sebuah kelompok ingin puji
Ketika sebuah kelompok ingin punya cita cita mendirikan negara di luar NKRI.
Itu kan sama kayak ISIS, kayak HTI, kayak PKI, kayak juga OPM. Ya.
Mereka punya keinginan yang lain.
Mendirikan negara di luar NKRI. Itu.
Itu negara itu harus memiliki hak untuk membela diri.
Dengan undang-undang itu.
Mas Gito, ini apakah betul?
ADRT FPI sebenarnya mengisyaratkan secara implisit bahwa akan mendirikan negara di luar NKRI.
Seperti dikatakan Mas Guntur tadi.
Kalau dalam bahasa itu kan jelas.
Di bawah naungan Khilafah Islamiyah.
Tapi dalam konteks yang saya pahami mengenai masalah pasal 6 anggaran dasar FPI.
Itu adalah bagaimana kita membentuk kerjasama di dunia Islam.
Jadi dia membentuk pakta pertahanan bersama.
Kalau misalnya ada masalah-masalah yang serius di dunia Islam.
Kita sama-sama membantu mengenai masalah kerjasama ekonomi.
Mengenai masalah paspor.
Kalau di Eropa kan ada Schengen.
Di mana itu juga bisa melakukan hal yang sama.
Karena ini terminologi yang memang sangat alergi ya.
Terutama di banyak negara negara Islam.
Tapi sebenarnya itu hal hal yang sangat biasa lah.
Karena kan kita tetap mengakui Pancasila sebagai dasar negara.
Dan kita tetap dalam satu.
Semenakutkan apa yang dikatakan Mas Guntur tadi?
Ya itu kalau Mas Guntur berpendapat semacam itu kan haknya Mas Guntur.
Kita nggak bisa memaksakan itu.
Betul, tapi Anda lihat ini kan narasi yang kemudian banyak mungkin tidak hanya Mas Guntur.
Tapi jutaan orang juga berpikir seperti Mas Guntur.
Yang kemudian akhirnya muncul tagar dan tekanan kepada pemerintah.
Anda melihatnya gimana?
Pemahaman yang seperti ini.
Ya, saya kira wajar pro dan kontra.
Dan sekarang kan sudah dikembalikan ke Menko Polhukam dan Mendagri.
Tentunya nanti akan dikaji dan kami siap untuk berdiskusi kapan saja.
Berdiskusi kapan saja?
Ya, dengan Menko Polhukam maupun Mendagri.
Atau dengan siapa pun lah.
Oke, menurut Anda lebih berbahaya mana, Mas Guntur?
Kalau kita lihat rekam jejak FPI yang selama ini juga banyak disoroti oleh Anda juga.
Atau kalimat yang ini yang kata.
Kata apa Mas Gito tadi, ini sebenarnya untuk ke eksternal gitu ya.
Kita membangun Uni Eropa baru dengan negara-negara oki misalnya gitu.
Seberapa masuk akal penjelasan itu?
Kalau yang dimaksud dengan kerjasama kan kita punya OKI.
Yang kerjasama antar negara-negara Muslim lah ya.
Yang berpenduduk muslim mayoritas itu.
Yang di dunia.
Dan itu kan ada organisasi sendiri.
Tapi itu kan bukan khilafah Islamiyah.
Kalau khilafah Islamiyah dalam terminologi politik yang kita kenal.
Itu kan sebuah kekuasaan ya.
Dia di luar batas negara-negara bangsa.
Kemudian ada satu pemimpin.
Pemimpin yang absolut ya.
Dan di situ.
Jadi kalau saya memahami soal khilafah Islamiyah itu dalam terminologi politik.
Dan ormas Islam di Indonesia yang lain.
Mau Anda sebutkan NU, Muhammadiyah, Persis.
Tidak pernah mau menyebutkan soal itu.
Soal khilafah. Kenapa? Karena itu adalah terminologi politik.
Itu sebuah negara yang dalam arti negara yang berdaulat.
Tidak terbatas kepada negara bangsa.
Sebuah identitas yang baru. Gitu.
Kalau saya bicara soal khilafah ya.
Jadi meskipun sudah dijelaskan ini untuk fakta pertahanan, untuk fakta politik.
itu tidak masuk akal
Nggak masuk menurut saya.
Kalau kita bicara istilah khilafah Islamiyah.
Kalau dimaksud dengan itu kan kerjasama.
Tadomun misalnya kalau dalam bahasa Arab.
Tapi tidak sebutkan dengan khilafah Islamiyah.
itu kalau saya sebutkan
Apa bahayanya sih kalimat hanya sekedar kalimat, hanya segera pemikiran?
Tapi kan selama ini ada nggak Mas Gito misalnya?
Ada nggak kalau tadi kan Mas Guntur menakutkan bahwa ini ada rencana strategi tujuan untuk mendirikan negara Islam gitu.
Di luar NKRI misalnya.
Ada nggak selama ini menurut Anda langkah taktisnya, strateginya yang secara praksis dilakukan?
Tidak hanya sekedar kalimat di ADRT gitu.
Kalau secara organisasi tentunya Mas Guntur juga lihat, masyarakat juga lihat apa sih yang dilakukan oleh FPI.
Menurut saya sih tidak.
Hal yang wajar saja dan biasa saja.
Dan selama ini juga konsolidasi internal.
Maupun dalam kegiatan-kegiatannya juga tidak ada yang disembunyikan.
Jadi mengenai masalah istilah yang khilafah Islamiyah, kalau menurut pribadi saya tidak perlu diperdebatkan.
Karena seperti saya tegaskan itu kan bentuk kerjasama.
Walaupun dengan makna yang berbeda menurut Mas Guntur secara politik.
Tapi kita menganggap bukan yang semacam itu.
Jadi kalau menurut saya ya mengenai masalah SKT tidak perlu diperdebatkan kembali.
Karena begini, sebenarnya ini kan sudah yang kelima kali untuk keempat kali perpanjangan.
Selama ini nggak ada masalah.
Tapi setelah.
Sikap dan pilihan politik FPI yang berbeda pada waktu pileg dan pilpres ini kok jadi sorotan.
Jadi didetilkan semuanya.
Bahkan untuk persyaratan yang untuk SKT 20 pun yang dulu bisa menyusun misalnya harus semuanya dilengkapi dulu.
Dulu santai saja.
Dulu lancar-lancar saja. Lancar saja.
Menurut Anda dipersulit karena pilihan politik FPI berseberangan dengan pemerintah? Dan pilihan.
Mas Guntur gimana tuh kalau menurut gitu?
Saya kira tidak ya.
Tidak ke situ ya.
Karena kan pilpres sudah selesai.
Dan saya sebutkan tadi juga bahwa Pak Prabowo sudah bergabung.
Jadi menurut saya ini lebih ke soal komitmen.
Komitmen dan kami juga sebagai warga lah ya.
Kami juga akan mengkritik ke pemerintah ya. Dalam
Dalam konteks ini juga melakukan kritik terhadap pemerintahan Pak Jokowi.
Kalau kita melihat ini kok ada mengendur soal ada tebang pilih misalnya.
Kalau HTI ingin khilafah dibubarkan.
FPI juga ingin khilafah.
Meskipun penjelasannya tadi seperti itu, Mas Guntur.
ya oke lah
Kami memahami seperti itu.
Itu kok ada yang mau tebang pilih, kok ada yang kendor, itu apa?
Apa kalkulasi politik saya pertanyakan di situ.
Kalau misalnya soal politik, soal pilpres bagi saya sudah selesai.
Menurut saya ini soal komitmen, soal negara itu harus melindungi dirinya.
Dari rongrongan kelompok kelompok yang memiliki cita cita mendirikan negara di luar NKRI.
Tapi kalau dulu kata Mas Gito lancar-lancar saja.
Semua udah 4 kali atau 5 kali diperpanjang.
Jadi ini yang ke Tahun ini berarti Kenapa ribet? Apakah salah?
Ataukah ada hubungannya dengan Menteri Dalam Negeri yang sekarang?
Kita akan lihat bagaimana sih pernyataan Pak Tito Karnavian melihat.
Apa namanya, beberapa poin-poin krusial di ADART-nya FPI.
Ini misalnya ini Mas Guntur dan Pak Gito.
Mengenai masalah ormas terkait FPI.
Ini masih pada kajian di Kementerian Agama.
Betul rekan-rekan dari FPI sudah buat surat di atas materai mengenai kesetiaan atau pernyataan terhadap negara Pancasila.
Tapi problemnya di ADART.
Kita lihat lagi slide berikutnya.
Di ADRT itu di sana disampaikan tadi juga sudah dibacakan Pak Junimart.
Bahwa visi misi organisasi FPI adalah penerapan Islam secara kafah.
Di bawah naungan Khilafah Islamiyah melalui pelaksanaan dakwah, penegakan hisbah, dan pengawalan jihad.
Ini yang sedang didalami lagi oleh Kementerian Agama.
Karena ada pernyataan, pertanyaan yang muncul.
Karena ini ada kabur-kabur bahasanya.
Satu lagi, kita lihat.
Nah, kata-kata mengenai penerapan Islam secara kafah ini teori teologinya bagus.
Tapi kemarin sempat muncul.
Istilah dari FPI mengatakan NKRI bersyariah.
Apakah maksudnya dilakukan prinsip syariah itu yang ada di Aceh?
Apakah seperti itu?
Apakah masih ada lagi?
Satu lagi nampaknya.
Kalau dilakukan bagaimana tanggapan dari elemen elemen lain?
Yang dulu pernah dipikirkan oleh para founding fathers kita.
Salah satu yang diperhitungkan kemungkinan nanti akan dibangi lagi oleh daerah-daerah tertentu.
Ini ada term NKRI bersyariah.
Lalu bagaimana dengan nasib ormas-ormas?
Atau elemen elemen minoritas yang mungkin secara kalau kata Pak Tito.
Secara biologis punya penolakan mengenai kalimat-kalimat NKRI bersyariah.
Atau kemudian khilafah Islamiyah gitu.
Menurut Anda gimana?
Pandangan Pak Tito mengenai ini.
Saya kira nanti bisa lebih dikaji ya.
Oleh Pak Tito dan teman-teman di FPI.
Tapi NKRI bersyariah itu maksudnya bahwa kita tetap dalam satu kesatuan Pancasila.
Dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan apa yang diterapkan.
Dalam Pancasila tentunya.
Itu tidak bertentangan dengan syariah Islam.
Bagaimanapun syariat Islam itu juga ajaran.
Jadi saya kira tidak perlulah dibesar-besarkan.
Karena selama ini juga tidak pernah dipermasalahkan.
Kalau menurut Anda ada pandangan bahwa ini akan menimbulkan penolakan atau resistensi secara biologis gitu.
Dari kelompok-kelompok minoritas yang ada dengan term-term kalimat-kalimat itu.
Secara persepsi semacam itu.
Tapi kan nanti kita bisa membuktikan dalam proses pelaksanaannya.
Masuk akal nggak?
Masuk akal nggak?
Alasan seperti itu ya.
Kemudian menjadi dasar.
Kemudian ya orang misalnya pada akhirnya jangan deh perpanjang izin FPI gitu.
Itu hak mereka lah.
saya tidak akan mengucapkan
Ya, kalau saya ingin komentari tadi ya Mas Sugito.
Tadi soal selama ini kan FPI tidak pernah ada masalah soal perpanjangan ormas.
Saya ingin katakan itu persis seperti HTI.
HTI zaman SBY dikeluarkan sebagai undang undang ormas.
Tapi kan kita kan bicara soal undang undang ormas yang baru.
Yang sudah di situ ada ketegasan.
Kelompok kelompok yang bertentangan dengan Pancasila.
Kemudian dengan prinsip prinsip dasar negara ini.
Maka pemerintah negara bisa membubarkan.
Berarti ya prosesnya seperti HTI.
Kemenkumham menarik izin itu.
Kemudian kalau memang nggak mau ya silakan gugat pengadilan ke PT UN.
Nanti kita akan ketemu di situ.
Jadi kalau Mas Gito merasa dipersulit sekarang karena memang undang-undang ormas yang baru.
Sehingga treatmentnya baru.
Kalau concernnya Pak Tito tadi menurut Anda cukup masuk akal nggak?
Ada NKRI bersyariah.
Kemudian ada resistensi.
Atau bagaimana kita melihat elemen elemen minoritas?
Terma-terma misalnya kayak NKRI bersyariah.
Menurut saya itu kan tidak dikenal dalam misalnya konstitusi kita.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tapi kalau kita membaca memang pernyataan pernyataan dari Habib Rizik ya.
Bicara soal Piagam Jakarta.
Kemudian soal NKRI bersyariah.
Memang ya kita harus memahami bahwa ada cita cita yang lain.
Nkri yang sekarang itu mungkin bagi mereka itu mungkin bagi FPI.
Bagi Habib Rizik itu dianggap belum kafah.
Sehingga harus dikasih embel embel syariah gitu kan.
Sedangkan di kita konstitusinya nggak ada itu.
Nah, ini yang juga menjadi perdebatan.
Dan juga menjadi semacam prasangka.
Ide kan boleh saja dong.
Seberapa boleh, seberapa tidak boleh, atau seberapa boleh?
Ide-ide menerapkan hal-hal yang tadi berbeda dengan konstitusi dan kesepakatan bersama kita.
Kalau kita bicara ormas itu tidak hanya ide.
Tapi sudah ada tindakan tindakan.
Speech misalnya tentang pidato-pidato dari Habib Rizik.
Mengkampanyekan ide ide itu.
Kemudian ada gerakan gerakan untuk itu ya.
Kemudian katakanlah ada semacam main hakim sendiri di lapangan.
Kalau ada katakanlah yang mereka anggap melanggar dan sebagainya.
Melanggar syariah dan sebagainya.
Jadi itu semua presiden-presiden yang bisa kita ambil untuk mengatakan bahwa FPI memang punya tujuan ke arah situ.
Jadi tidak hanya pemikiran, ide atau mimpi ingin.
Orang boleh punya mimpi apa saja.
Ada yang pengen mimpi, pengen Majapahit hidup lagi atau Sriwijaya hidup lagi juga fair aja.
Tapi menurut kata Mas Guntur, mimpi atau ilham ini itu sudah dilakukan satu persatu.
Dengan tindakan tindakan praksi selama ini.
Saya kira begini, Habib Rizieq kan membuat statement.
Statement mengenai masalah NKRI bersyariah.
Atau mengenai masalah khilafah.
Dan ada argumen argumentasi yang juga disampaikan ke media.
Tentunya ada alasan yang menurut kami masuk akal apa yang disampaikan oleh Habib Rizik.
Tapi kalau misalnya yang tidak sependapat itu juga hak dari mereka yang tidak sependapat.
Jadi kita berdiskusi ya untuk urusan yang semacam ini.
Jadi saya sepakat dengan Pak Tito kalau memang ini masih perlu diskusikan, silahkan aja didiskusikan.
Dan nanti kita juga akan menyampaikan mengenai masalah hal.

Skt itu kan secara administrasi sudah selesai semuanya.
Sekarang terkait dengan anggaran dasar yang menjadi ganjalan.
SKT itu kan sebenarnya sifatnya sukarela.
sudah keterangan terdaftar
Surat keterangan terdaftar.
Ini apa namanya untuk memperpanjang.
Jadi berdasarkan putusan MK itu kan sifatnya sukarela.
Ini kalau misalnya kita ikut SKT berarti bisa menjadi mitra pemerintah.
Dan kalau misalnya ada kegiatan yang perlu dana, bisa kita sharing untuk saling membantu.
Tapi kalau misalnya tidak.
Ada SKT berarti ini ormas ini secara hukum tetap sah.
Tapi dia tidak bisa bekerja sama dengan pemerintah.
Dan selama ini FPI juga tetap konsisten ya.
Kalau yang untuk kegiatan-kegiatan sifatnya sosial, keagamaan tetap jalan.
Tapi kalau mengenai masalah hal yang lain yang perlu kita diskusikan, ya kita siap untuk berdiskusi.
Oke, apa yang kita bisa bayangkan nanti jika keputusan pemerintah tetap melanjutkan atau tidak melanjutkan?
Apakah FPI akan tetap berjalan seperti ini atau akan ganti nama atau apa?
Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali. Nah, kita kan ngomongin apa nasibnya FPI ini. Sekarang FPI ini kan nasibnya kalau kata Mas Gito tadi SKT-nya ada di tangan pemerintah. Sementara Mendagri-nya punya perspektif seperti itu. Nah, kita ada informasi dulu, Istana angkat bicara perihal munculnya
Agar Jokowi takut FPI sebagai respon warganet atas rencana pemerintah memperpanjang izin FPI. Presiden telah menyerahkan persoalan teknis kepada para menteri yang menjadi
Semua yang bersifat teknis untuk disampaikan. Tapi Pak Jokowi ke atas, yaitu tegas mengatakan tetap politik pemerintah adalah anti korupsi. Politik pemerintah adalah menegakkan hukum setegak-tegaknya. Itu saja. Saya mau minta Mas Guntur menerjemahkan tadi ucapan juru bicara Presiden. Kira-kira roman-romannya akan diberikan izin atau enggak? Itu ucapan yang normatif lah. Dan kita kan selalu tagih ya komitmen pemerintah dalam, saya kan juga menjadi, saya katakan tadi juga menjadi saksi di pengadilan waktu pembubaran HTI ya.
Dan kami juga tagih pemerintah sekarang.
Bagaimana komitmen juga soal izin FPI.
Kalau jawaban tadi itu sangat sangat.
Sangat normatif lah.
Tidak menjanjikan apa apa itu.
Mas Gito, sudah sampai mana sekarang proses perizinannya?
Tadi Anda lihat apa saja poin-poin penting yang kemudian membuat proses ini begitu lama jadinya?
Sebenarnya tadinya yang agak terhambat itu rekomendasi Kementerian Agama.
Itu kita menunggu hampir sampai 2 bulan.
Setelah Menteri Agama yang baru maksud Anda kan?
Setelah Menteri Agama yang baru dan sudah menginformasikan bahwa mengenai masalah rekomendasi sudah dikeluarkan.
Bahkan mensupport supaya SKT-nya dikeluarkan.
Tapi sekarang semenjak anggaran dasar juga ada informasi mengenai pasal.
Ini menjadi rame lagi dan bahkan akan dikaji kembali.
Menurut saya nggak ada masalah.
Kita siap untuk berdialog kapan saja dengan Menko Polhukam maupun dengan Menteri Dalam Negeri.
Menurut Anda apakah Pak Tito punya rekam jejak atau selera yang mungkin agak berbeda dengan FPI?
Sehingga mungkin Pak Tito ketika Menteri Agama dengan sangat mudah memberikan lampu hijau.
Pak Tito ini lampu kuning cenderung merah nih misalnya.
Ya, karena kan backgroundnya dia kepolisian.
Tentunya memandang dari berbagai macam sudut.
Dan biasanya lebih jeli terhadap hal hal yang sifatnya terhadap penegakan hukum.
Dengan adanya informasi mengenai masalah bahwa perlu dikecek kembali.
Tentunya harus melibatkan FPI untuk mengkaji.
Dalam artian kita apa namanya berdiskusi.
Dan kami nanti akan informasikan ke teman-teman DPP FPI.
Mas Gito, kalau misalnya tadi seperti yang dikatakan Pak Tito.
Kemudian diterjemahkan dengan sangat baik oleh Mas Guntur.
Bahwa ada kalimat-kalimat yang punya resistensi terkait dengan undang-undang.
Terkait dengan apa namanya problem kebangsaan misalnya.
Itu mungkin nggak FPI jika ingin lanjut berkompromi mau nggak?
Untuk mengubah, menghapus atau apa pun merevisi.
Hal-hal yang kemudian selama ini jadi polemik gitu.
Saya kira ini bukan kapasitas saya.
Tapi nanti tentunya saya juga akan berdiskusi dengan mereka.
Karena ini menjadi perdebatan yang sudah menasional.
Saya tidak punya kapasitas untuk menjawab itu.
Oke, Mas Guntur, kalau misalnya.
FPI mau, oke deh.
Saya nurut, saya ngikutin sarannya Guntur Romli.
Intelektual muda Nahdlatul Ulama.
Kalimat-kalimat yang punya resistensi itu kita hapus saja.
Menurut Anda tetap boleh?
Boleh atau layak atau enggak?
Menurut saya boleh.
Jadi berarti bukan masalah direkam jejak berarti ya?
Tapi masalahnya di ADRT.
Kalau soal rekam jejak.
Saya setuju Mas Sugito.
Yang melanggar proses hukum gitu.
Tetapi kalau ini bicara soal organisasi.
Di situ ada ADRT yang jelas ya.
Bahwa tegas ingin tujuannya khilafah Islamiyah.
Maka jangan perpanjang izin.
Tetapi kalau FPI mau bikin kongres.
Membuat muktamar.
Menyesuaikan dengan yang sudah ada ya.
Kan di situ komitmen kita kan.
Kita harus berpaku pada konstitusi.
pada undang-undang.
Bukan karena kita tidak suka atau benci kepada FPI.
Tapi ini kita bicara soal undang undang yang ada.
Jadi kalau direvisi atau dihapus kalimat-kalimat yang resisten.
Anda yakin bahwa pemerintah dan juga mungkin masyarakat sipil yang selama ini.
Ya tadi ada Jokowi takut FPI.
Dan macam-macam, ada yang bikin petisi juga misalnya.
Itu akan luntur.
Semudah itukah Mas Guntur?
Menurut saya ya.
Karena itu bunyi undang undang kan seperti itu.
Ya, itu saya katakan tadi.
Pelanggaran proses hukum.
Tapi kalau kita bicara soal organisasi.
Kan bukan lagi bicara soal individu.
Tapi sebuah dasar dari organisasi itu.
Tujuannya apa gitu loh.
Itu menurut saya.
Mas Gito, itu berarti sebenarnya komprominya nggak terlalu susah dong.
Kalau misalnya teman-teman mau berkompromi.
Itu ya.
Anda tentu nggak bisa menjawab apakah mereka akan mau merubah atau tidak.
Tapi Anda lihat dari perdebatan.
Dari mereka melihat problem ini.
Apa sih yang suasana iklim perdebatan yang ada di teman teman FPI?
Melihat persoalan ini sebenarnya?
Menggunakan terminologi NKRI bersyariah.
Menggunakan khilafah Islamiyah.
Tapi apa yang saya ketahui dari perdebatan itu adalah.
Dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan tetap berdasarkan Pancasila.
Jadi memang nggak berbenturan dengan apa pun.
Yang menurut saya begitu.
Mari kita ajak semua untuk membayangkan, kita berandai-andai saya Mas Guntur dan Mas Gito.
Jika nanti Pak Kapolri tetap keke dengan statement Pak Kapolri.
Pak Mendagri yang dulunya Kapolri gitu ya.
Misalnya jenderal bintang 4 saya juga ketukar-tukar gitu ya.
Tetap kukuh dengan apa namanya prinsipnya.
Teman-teman FPI juga tidak punya itikat untuk merevisi atau berkompromi terkait dengan ADART.
Apa yang nanti akan dibayangkan jika memang SKT atau perpanjangan izin itu tidak diberikan oleh negara?
Saya tetap berprasangka baik.
Semoga tetap bisa di SKT bisa keluar.
Ya tentu saja Anda berprasangka baik.
Tapi apakah akan FPI akan tetap hidup?
Apakah akan berganti nama?
Apakah proyek proyek kemanusiaan, proyek proyek religinya tetap akan berjalan?
Saya kira ada SKT ataupun tidak ada SKT, FPI tetap jalan.
Seperti saya tegaskan tadi.
SKT itu kan bersifat sukarela.
Yang itu terkait dengan mitra pemerintah dalam kegiatan-kegiatan keormasan.
Jadi boleh dijalankan, boleh tidak gitu ya.
Mas Guntur, ini kalau misalnya nanti misalnya ada deadlock dan kata Mas Gito, ya udahlah.
Kan sukarela, boleh dilakuin, boleh enggak.
Apa yang akan terjadi?
Ya menurut saya kalau izin FPI tidak diperpanjang, seandainya nih kan.
Ya, kami berterima kasih dan ini adalah komitmen pemerintah.
Tapi kalau seandainya izin FPI itu diperpanjang ya.
Ya, kami akan terus melakukan kritik ya terhadap pemerintah.
Bahwa ini tebang pilih ya.
HTI dibubarkan, FPI kok malah diperpanjang izinnya.
Padahal kan punya ADRT tujuan yang sama.
Jika tidak diganti ADRT-nya ya?
Ya, jika tidak diganti gitu.
Oke, dan ini merupakan kesalahan yang cukup fatal bagi Presiden Jokowi.
Menurut saya itu politik blunder dia.
Oke, Mas Gito terakhir dari Anda.
Apa yang kemudian diharapkan?
Apa yang dilihat dari persoalan ini?
Ini ujung pangkalnya ada di mana?
Ya kalau sekarang sudah jelas kalau mengenai masalah SKT, mengenai masalah pasal 6 itu.
Jadi kami sih tetap berharap bisa SKT keluar.
Kalaupun misalnya tidak keluar, tentunya nanti kita akan mencari solusi.
Terkait dengan proses ini.
Karena seperti saya tekankan tadi, tegaskan tadi, SKT itu bersifat sukarela berdasarkan putusan MK.
Cuma memang ada proses-proses lain yang mengenai masalah undang-undang keormasan.
Dan itu tentunya kita nanti akan, kalau misalnya ada hal yang luar biasa, kita siap untuk mentaati secara hukum.
Dan kita akan melawan juga secara hukum.
By the way, Mas Guntur, nggak ini, tadi Anda katakan bahwa secara praksis sudah dilakukan, idenya sudah keluar ke mana-mana.
Dan secara praksis sudah satu persatu dilakukan gitu.
Kalau cuma ganti ADRT itu nggak kemudian mengaburkan dan menguburkan mimpi itu?
Ingatlah, di undang-undang ormas itu tidak hanya organisasi.
Tetapi individu ya, yang memperjuangkan, mengkampanyekan ide-ide di luar negara Pancasila itu adalah pidana.
Jadi kalau memang ADRT yang kayak gitu ya berubah, ada orang-orang FPI masih mengampanyekan khilafah.
Kita pakai undang-undang ormas bisa pidana.
Termasuk juga orang-orang HTI.
Kepada pribadi-pribadi yang kemudian melanggar hukum.
iya kepada pribadi
Oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya karena keputusan ada di pemerintah.
Mas Gito tetap berprasangka baik, ya tentu saja harus berprasangka baik, optimis.
Kalau nggak kan namanya juga lawyer kan.
Mas Guntur, kita akan lihat bagaimana perkembangan.
Terima kasih Mas Guntur, terima kasih Mas Gito atas perkembangannya.
Masih soal FPI, terkait kabar pencekalan pimpinan FPI Rizik Sihab, Menko Polhukam angkat bicara panjang lebar.
Benarkah pemerintah menghambat kepulangan Rizik? Informasinya akan hadir usai jeda.